Terima kasih Anda masih bersama kami.
Terus bertambahnya angka positif corona di Indonesia menjadikan kapasitas atau angka hunian rumah sakit rujukan semakin penuh.
Isolasi mandiri menjadi pilihan yang tidak terelakkan, apalagi bagi seseorang yang terpapar corona tanpa gejala.
Lalu apakah keputusan untuk melakukan isoman atau isolasi mandiri adalah jawaban yang tepat?
Dan saat ini melalui sambungan Zoom sudah ada Dr. Fathia Isbaniah, dokter spesialis paru FKUI Rumah Sakit Persahabatan.
Halo, selamat malam, dok.
Dokter, bisa dokter jelaskan, dokter bertugas di Rumah Sakit Persahabatan.
Bagaimana Anda menggambarkan soal tingkat keterisian rumah sakit di sana?
apakah masih mungkin kan untuk merawat pasien yang terpapar covid sembilan belas
Bahkan kali ini menembus rekor lagi, Bu.
Sampai lebih dari 21 ribu kasus.
Ya, memang sangat berat ya.
Situasi saat ini digambarkan lebih berat daripada Libya kalau saya bilang.
Yang digambarkan selama ini di TV-TV, suasananya sudah seperti perang. Terus.
Kurang, bukan hanya di rumah sakit kami, tapi banyak sekali rumah sakit.
Baik rujukan COVID maupun non-COVID yang sudah kewalahan.
Untuk terus menerima pasien yang berdatangan.
Dan terus terang sebanyak apa pun.
Rumah sakit dan kapasitas tempat tidur.
Kalau jumlah kasusnya sangat banyak.
Yang terjadi pada saat bersamaan.
Maka rumah sakit mana pun di negara mana pun tidak bisa menampungnya.
Sejauh ini bagaimana dengan keadaan dokter dan juga rekan rekan sejawat?
Apakah masih bisa untuk terus merawat pasien pasien yang
Setiap hari terus bertambah, dok?
Iya, sampai saat ini kami akan terus berusaha.
Karena memang ini adalah tugas kami.
Ini adalah sumpah kami untuk merawat pasien sakit.
Tapi kami juga memiliki kapasitas.
Dan sudah banyak juga kami yang terpapar oleh COVID.
19 ini.

Nah, ini berbicara soal memang kemampuan dari tenaga medis sendiri.
Yang tentunya terbatas.
Nah, ini tentunya juga tidak sedikit dari masyarakat yang ragu saat harus menjalani isolasi mandiri atau isoman akibat paparan corona.
Sementara saat ini banyak rumah sakit yang sudah full.
Apakah isoman adalah cara yang tepat, dok?
Apalagi harus tinggal bersama keluarga.
Ya, jadinya kalau melakukan isolasi mandiri.
Itu memang adalah satu cara memisahkan seorang sakit dari masyarakat sekitarnya.
Ya, memang sebaiknya isolasi mandiri itu dilakukan tempat.
itu memang sebaiknya isolasi mandiri itu dilakukan dengan baik
Satu kamar sendirian, satu mandi sendiri, semua.

Satu tempat yang memang sudah disediakan oleh pemerintah.
Dan isolasi mandiri dilakukan oleh orang yang terkonfirmasi COVID tanpa gejala. Gejala.
Atau orang yang dicurigai.
Misalnya kontak dengan positif sambil menunggu PCR.
PCR, dia melakukan isolasi.
Nah, berbicara soal ciri-ciri dari pasien yang terpapar COVID-19.
Tentu banyak juga masyarakat yang hanya bisa mengira-ngira saja.
Apakah dia benar benar harus dirawat di rumah sakit ataupun bisa melakukan isolasi mandiri?
Nah, bisa dokter jelaskan sebenarnya ciri-cirinya seperti apa, dokter?
Yang bisa melakukan perawatan mandiri di rumah atau justru yang harus melakukan perawatan di rumah sakit.
Iya, jadinya untuk orang-orang yang tadi saya sebutkan ya, misalnya dia terkonfirmasi COVID-19 atau dia yang tunggu hasilnya, dia dinyatakan sebagai suspek.
Maka dia melakukan.

Apabila ya dengan keluhan, tanpa keluhan atau dengan gejala ringan.
Gejala ringan misalnya batuk, pilek, kehilangan.
Indera penghidu, indera pengecap.
Tapi tidak disertai tanda-tanda pneumonia.
Tanda-tanda pneumonia misalnya sesak nafas, ada nyeri dada, lalu kadar oksigen dalam darah.
Pada saat isolasi mandiri, ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Yaitu keluhan seperti sesak napas yang
Demam tinggi, tidak mau makan.
Nah, itu adalah tanda pasien harus segera dibawa ke rumah sakit. Dan
Atau tanda-tanda di mana pasien terjadi penurunan saturasi oksigen dalam darahnya yang diukur dengan pulse oximetry.
Apabila di bawah 3%, maka segera.
Di luar itu silakan melakukan isolasi mandiri.
Berarti keadaan umumnya cukup baik.

dan umumnya harus dikonsultasikan dulu
Satu lagi, pasien yang dengan komorbid.
Kalau comorbid.

comorbidnya yang harus memerlukan tawatan
Isolasi mandiri. Tapi kalau memang baik, komorbidnya yang harus memerlukan rawat mau tidak mau harus dirawat.
Dan ini artinya bahwa walaupun kita melakukan isolasi mandiri, tetapi tetap harus dikonsultasikan dulu terhadap apa yang sedang kita alami.

Bergejala.
Kita melaporkan diri kepada Satgas terlebih.
Di fasilitas.
kita harus melaporkan diri kepada fasilitas tersebut
Dipantau keadaan kita tadi dengan melakukan.
Dengan cara vaksin.
Misalnya dihubungi dengan video call.
Setiap hari kita harus lakukan, kita harus.

Masuk tubuh dua kali sehari. Apabila terjadi perburukan, tambah enak, maka kita melapor kepada pasien tersebut nanti untuk dirujuk ke faskes selanjutnya.
Nah, ini berbicara soal keharusan apa saja ya.
Yang harus disiapkan untuk melakukan isolasi mandiri?
Apalagi kalau misalnya salah satu gejalanya adalah kita kan mengalami sesak nafas.
Apa yang harus kita lakukan jika saat kita melakukan isolasi mandiri?
Tiba-tiba kita mengalami sesak nafas.
Adakah pertolongan pertama atau tindakan pertama yang harus kita lakukan?
Jadinya kalau kita mengalami sesak nafas,
Kita harus memastikan dulu apakah kita.
Ya, panik saja.
Atau memang terjadi.
Kadar oksigen.
Oleh sebab itu, pada saat itu isolasi mandiri,
Sebaiknya diukur dengan pulse oximetry.
Yep.
Caranya mudah.
Jadinya dipastikan.
Sesaknya itu terjadi dengan penurunan karena penurunan oksigen. Karena.
Napas kadang panik, ya, atau habis makan makanan yang merasa.
Nah, ini kalau berbicara soal isolasi mandiri ini.
Berarti kita tetap harus memakai masker atau justru kita terbebas?
Karena pengalaman saya pada waktu saya mengalami gejala COVID-19 di rumah sakit.
Saya tetap harus menggunakan masker padahal saya di kamar sendirian.
Jadinya kalau misalnya kita sendirian di ruangan, ya tidak apa-apa kita tidak menggunakan masker.
Tapi karena ada di rumah sakit, waktu.
Waktu perawat datang.
Kita harus memakai.
Karena kita memakai masker.
Juga kita akan melindungi orang lain.
Jadi tujuan kita pakai masker.
Waktu itu adalah melindungi orang lain.
Supaya tidak terkena cipratan dari ludah kita saat kita berbicara.
Nah, untuk isolasi mandiri sendiri di rumah apa saja?
Ciri ciri ataupun lokasi ataupun syarat syarat yang harus.
disiapkan oleh pihak keluarga.
Untuk bisa merawat pasien yang terpapar COVID-19 ini.
Yang tentunya tanpa gejala itu, dok.
Ya, idealnya satu orang dengan kamar mandi yang tidak digunakan bersamaan. Kalaupun harus kamar mandi digunakan bersamaan, maka kamar mandi tersebut harus sering-sering dibersihkan dengan desinfektan.

bisa orang terus membawa desinfektan
Habis menggunakan kamar mandi.
Dia harus segera lap gagang pintunya dan gagang tombol.
Dan membawa alat makan sendiri.
Lalu membuka jendela sesering mungkin agar sirkulasi udara baik.
Kalau isolasi mandiri.
Ya cukup enak lah.

Untuk isolasi sendiri berapa lama biasanya dok untuk pasien OTG ini?
Dan kapan harus melakukan swab lagi?
Ya, jadinya kalau untuk pasien-pasien yang terkonfirmasi tanpa gejala,
Maka isolasi sendiri cukup 10 hari saja.
Tapi kalau dia dengan gejala ringan, maka kita 10 hari plus 3 hari.
Untuk orang yang ringan tidak perlu dilakukan swab.
Lagi. Selesai masa isolasi 10 atau
Atau 10 plus 3 hari sudah nyatakan masa isolasi dan bisa beraktivitas kembali.
Berarti pokoknya minimal 10 hari begitu ya dok ya.
Tetapi kalau misalnya kita selama ini kan masyarakat selalu melihat.
Kalau ada hasil dari tes swab begitu ada CT value-nya seperti itu.
Nah, apakah kita juga harus berpedoman pada city value juga?
Atau justru tetap hanya 10 hari?
Saja minimal.
Kita sudah bisa melakukan interaksi lagi dengan keluarga.
Walaupun tetap harus tetap menerapkan protokol kesehatan.
Ya, jadinya saya CT value itu silakan didiskusikan dengan dokternya.
Dan cara pembacaannya memang harus disinkronkan dengan secara klinis.
Dengan gejala klinis.
Jadinya jangan akan kepada.
Silakan berdiskusi dengan dokter perawat.
Nah, ini berbicara soal banyak juga rumah sakit swasta yang saat ini sudah mulai melakukan sistem.
Ataupun menawarkan ya paket pelayanan perawatan mandiri begitu.
Seperti kerjasama dengan pihak hotel dan lain sebagainya dengan pantauan dari rumah sakit.
Bagaimana menurut dokter?
Berarti pastinya terpantau.
Tapi sebetulnya tanpa kerjasama dengan rumah sakit pun pihak puskesmas harusnya sudah menjalankan.
Yaitu pasien-pasien yang kena COVID-19 yang melakukan.

harus sendiri di rumah
Balik lagi soal masyarakat yang tentunya masih was-was dan juga penasaran.
Bagaimana dengan melakukan perawatan secara mandiri di rumah.
Nah, kalau dokter, menurut dokter sendiri, saat ini kan banyak anak anak juga yang sudah mulai terpapar COVID-19.
Apa yang harus dilakukan orang tua agar bisa merawat anaknya?
Tentunya dengan tidak sampai tertular kepada orang tuanya.
Iya, jadi apabila kita harus merawat anak kita.
Tertular COVID-19.
Maka kita juga harus melindungi diri kita dengan memakai masker saat menyentuh dia.
Lalu kalau misalnya makan.
Akan dilakukan di ruang yang agak terbuka.
Lalu segera setiap.
Memegang anak tersebut.
Tangan. Dan sering-sering melakukan desinfektan.
Tempat-tempat atau permukaan-permukaan yang sering disentuh oleh anak.
Dan anaknya kalau bisa menggunakan masker.
Tapi agak sulit dengan anak masih.
Mungkin dokter bisa sekalian untuk bisa membuat masyarakat sedikit lebih tenang lagi.
Jika ada salah seorang anggota keluarganya terpapar COVID-19.
Apa yang bisa dokter sampaikan agar tentunya kita bisa melihat secara bijak.
Dan juga lebih tenang untuk bisa menangani COVID-19 ini, dok?
Ya, jadi kalau misalnya terpapar.
Apabila ada anggota keluarga kita.
anggota kita sendiri yang terpapar covid sembilan belas
Dengan ragu-ragu untuk melakukan.
Ya, rumah sakit hanya untuk pasien-pasien yang sedang sampai kritis saja, yang saat sekarang.
Sudah hampir tidak cukup.
Jadinya jangan tenang, tetap.
Melakukan isolasi mandiri.
Berusaha untuk orang lain.
Tidak berinteraksi dengan orang.
Jangan ke mana-mana.
Ya, dan selalu menjaga protokol.
Baik, Dr. Fathia Isbaniah, dokter spesialis paru FKUI Rumah Sakit Persahabatan.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Semoga kita harapkan bersama-sama agar pandemi ini segera berakhir.
Terima kasih sekali lagi, dokter.
Delta COVID-19 yang sangat menular telah menyebabkan munculnya gelombang kedua COVID-19 di sejumlah negara Eropa.
Pusat Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Eropa memperingatkan varian Delta akan menjadi jenis yang dominan di Eropa pada Agustus nanti.
Cnn Indonesia, Indonesia Lawan Covid segera kembali.